Terhadap para tersangka ini dikenain persangkaan pasal 28 ayat 2 dan kemudian pasal 33 Undang-Undang ITE.
Ayat 2 itu adalah barang siapa yang melakukan.
Mentransmisikan suatu muatan yang dapat menyebabkan rasa.
Yang bermuatan SARA dipidana atau denda 1 miliar rupiah.
Kalau pasal 33 adalah tindakan yang menyebabkan terganggu.
Yang tadi saya sampaikan bahwa mereka mengirimkan link virus tertentu untuk menjatuhkan kelompok yang mereka identifikasi sebagai lawan.
jadi ini adalah hal yang harus diperhatikan
Kemudian modus kerja grup MCA, ada yang berperan melakukan peran untuk take down, mereport, menyebarkan virus.
Kemudian mereka memiliki SOP penyebarannya, anggota ada yang dibaiat, ada pelatihan, ada grup-grup yang sifatnya spesifik dengan tugas yang spesifik.
Dan mereka menggunakan agar tidak terdeteksi oleh aparat kepolisian, oleh penyidik.
Mereka dalam berkomunikasi menggunakan.
Aplikasi Selo.
Mungkin teman-teman juga ada yang menggunakan selo.
Jadi semacam grup, semacam aplikasi.
Bukan, serupa HT tetapi di handphone.
Telegram dan Facebook secara tertutup.
Kemudian melakukan ajakan provokasi di media sosial.
Saya kira ini teman-teman yang ingin saya sampaikan terkait dengan MCR.
Dan saudara-saudara perlu catat.
Jadi Polri, Cybercrime, Bareskrim akan melakukan penegakan hukum terhadap siapa pun yang menyebar ujaran kebencian di medsos.
Banyak kasus yang juga kami lakukan penindakan yang melakukan penghinaan terhadap simbol-simbol Islam.
Bahkan kami diperadilankan oleh saudara Abraham Moses.
Dan alhamdulillah kita menang.
Jadi saya ingin jelaskan di sini.
Supaya kawan-kawan memahami ini.
Ada yang di Bali, ada yang di Sumatera Utara, ada yang di Riau.
Dan mereka dihukum dengan pidana penjara.

dan mereka dihukum dengan pidana penjara yang bervariasi
Saya ada catat kasus ini seperti misalnya.
Melakukan penghinaan terhadap kitab suci Al-Quran.
Dihukum dengan 3,5 tahun penjara.
Penghinaan terhadap agama Islam.
Dihukum 2 tahun 10 bulan.
Ditangani oleh Polda Bali.
Ini yang menghina Ka'bah.
Kemudian meletakkan gambar Ka'bah ada.
Binatang tertentu ini juga 1,8 tahun.
Saudara-saudara, teman-teman bisa lihat di atas.
Itu. Jadi kami melakukan, saudara-saudara catat, kami melakukan penegakan.
saya kira itu teman teman sekalian yang bisa saya sampaikan
Saya kira itu teman-teman sekalian yang bisa saya sampaikan.